Nyari tukang kunci. Eh, buruan. Beli bensin dulu ya, Jack. Bensin gue mau habis daripada tekor. Ya. Jak.
Tunggu ya, emak masih nyusun kue.
Mau kreditan motor baru, Mbak?
Enggak, Mas, makasih.
Banyak bonusnya, ada jaket, ada helm, ada sarung motor, Mbak.
Cicilannya juga kecil, Mbak.
Dua kali bayar, Mbak.
Kalau Mbak berminat, motor 3 hari saya anterin ke rumah.
Coba diulang sekali lagi.
Telur di dapur sisa berapa?
Ada tiga butir, Mak.
Kok udah habis aja?
Kan harusnya masih tinggal 10 butir.
Tati gak tau, Mak.
Panggil laki lo kemari.
Kok emak jadi nyalahin Bang Ojak?
Nggak mungkin Bang Ojak yang ngabisin telur, Mak.
Yang nuduh laki lo ngabisin telur siapa?
Terus ngapain manggil Bang Ojak?

laki lo buruan
Manggilnya samperin.
Anterin Tati ke pasar disuruh emak.

Ada apa toh, Bu?
Tadi ibu ketemu sales kredit motor.
Salah.
Bisa dicicil lagi, Pak.
Dapat bonus helm, jaket, sama sarung motor, Pak.
Prosesnya cepet, Pak.
Kalau DP-nya dibayar sekarang.
3 hari lagi motor iku jek-jek langsung diantar ke rumah, Pak.
Katanya sih lagi promo Lebaran, Pak.
Lah, iki lho, Pak, brosure.
Loh, Bapak iki piye toh?
Kita ini ngambil kreditan motor, Pak.
Aduh, motor buat apa sih, Bu?
Kok buat apa sih, Pak?
Nanti kalau Lebaran.
Silaturahmi ke rumah teman-teman Ibu.
Mosok naik angkot melulu, Pak.
Malu dong, Pak.
Masa hari gini gak punya motor sih, Pak?
Ulu ulu mancing aja harus pakai hati-hati atuh, Tis.
Sok, kalau pas papa lagi mancing, set.
Terus Bapak teh keasikan.
Cebur ke kolam.
Insya Allah, Bapak mah kalau soal mancing mah nggak akan ngantuk.
Ya udahlah, Bapak ditungguin sama Haji Murod nggak enak ya.
wah iya pak
bapak udah ngerti juga ya ya
Babe mau ngasih THR Ndin?
Gue mau ke pasar, beli sendal baru.
Emang sendal lama Babe ke mana?
Pak, kita nanti buka pakai apa? Loh, kok nanya bapak sih, Gas? Tanya ibu kamu sana.
Ada apa toh, Gas? Bu, kita nanti buka pakai apa? Kamu ndak usah nanya itu dulu. Ada yang lebih penting yang
Ibu mau tanya sama kamu. Emangnya ibu mau nanya apa? Gas, kamu seneng gak kalau kita punya motor? Ibu mau beli motor?
Yang, lu lihat kunci motor abang kagak? Enggak. Abang taruh di mana? Kalau abang tahu naruhnya di mana,
Abang gak bakalan nanya sama lu. Udah cari di kamar lu belum?
Udah, Mak. Lu tuh Jak ya, apa-apa selalu aja lupa. Ngecas handphone lupa, naruh kunci motor sering.
Lupa. Terus tadi ke pasarnya sama siapa, Mak? Ya udah, telepon si Pur apa nggak si Tisna. Anterin.
Lu mau mancing? Ya emang apa? Lu ke mancing kagak ngajak gua? Sebenarnya diajak, tapi HP lu kagak aktif.
Iya ya. Ya, padahal gue mau ngajak lo berdua ke pasar. Ulu ulu ke pasar mau ngapain, Beh?
Beli sendal baru. Gua kagak bisa, gua mau mancing. Iya beh, maaf saya juga nggak bisa.
Siang, ntar kagak kebagian tempat kita.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Det. Waduh, Man, rapi amat loh. Kayak anak SMP mau di
Ospek. Gue mau ke kebun kacang, ke rumah cang gua.
Gua. Jadinya gua hari ini disuruh ke rumahnya. Terus masalahnya apaan? Masalahnya encang gua.
Dari dulu agak pernah suka anak sama ponakannya nikah sama orang luar. Maunya dia sih sama-sama.
Orang Betawi, Det. Jadi lu ke sini mau curhat?
Tis, mau ke mana lu? Mau ke rumah emak, Pur. Tadi saya ditelepon sama Ojak, disuruh.
Nganter Potati ke pasar. Kamu ke mana? Sama, gue mau ke rumah emak. Tadi ojak nelpon gue.
Gue suruh jemput ojak. Kok aneh ya? Kenapa ojak nggak bisa nganter Potati ke pasar ya, Pur?
Tahu. Nah, kebetulan ketemu lo berdua. Anterin gua ke pasar ya.
Maaf be, saya udah di booking sama ojak. Saya juga be, udah di booking sama Potati buat.
Nganter ke pasar. Maaf ya, Be. Jadi lo nggak mau nganterin gue?
Ojeknya pada nggak ada. Iya nih, Mbak, lagi pada jalan. Mbak Tika mau
Ke rumah Laras? Iya, soalnya kuncinya kebawa sama saya, jadi mau dibalikin. Oh, tunggu aja.
Dulu, Mbak, sambil nunggu mau baca-baca majalah. Emangnya bisa baca-baca tapi
Nggak bayar. Buat calon kakak ipar boleh dong.
Motor kamu mana, Jak? Ada di sebelah. Mau ke mana sih? Nyari tukang kunci.
Buruan. Beli bensin dulu ya, Jack. Bensin gue mau habis daripada tekor. Ya.
Jak, Potati mana? Dalam.
Kang Entis, tunggu ya.